Itu di pondok pesantren Kunanta itu ada peraturan.
oh nggak bisa kalau hpnya kamu pegang sendiri
Kita dari pihak pesantren kasih jatah seminggu sekali untuk telepon orang tua.
kamu telepon telepon lagi kamu main main hp lagi
Nonaktifin aja.
Saya HP-nya pegang.
Sendiri. Oh, nggak bisa kalau HP-nya kamu pegang.
Ustadz atau di belakang Ustadz?
Lagi. Udah sini sini.
Ustadz Musa yang mulia dasantun mau tanya sama kalian.
Oh, tadi si Said lagi.
Oh, tadi saya lagi di kamar, Pak Ustadz.
Terus kan tadi itu.
Lah.
Kalian ngomongnya jangan barengan.
Coba Lukman, kamu dulu yang jelasin.
Jangan lupa tapi.
Tadi si Said nih.
Said.
Sekarang si Said itu ada di
Aduh, kenapa saya jadi lupa sih?
Di mana? Di mana?
Bukan, Pak Ustadz.
Jadi kutu Saidnya tuh.
Indra, kamu yang jelasin di mana Said.
Tadi kan si Said lagi duduk ya, Pak Ustadz.
Tiba-tiba.

Tuh di celananya. Habis itu dia ke kamar ganti celana, Pak Ustadz.
Iya, Ustadz juga tahu itu kejadiannya ya.
Ustadz jadi lupa ya.
Kenapa para santriwati belum pada masuk ya?
Nah, itu dia tuh.
Perasaan saya jadi gak enak.
Saya takut ada apa-apa sama Ustazah Abel.
Yang harus kita lebih pikirin.
Santriwati sama Ustazah Abelnya juga.
Gini deh, gini, gini, gini.
Saya cek santriwati sama Ustazah Abel.
Lukman sama Indra.
Ya. Pak Ustadz.
Kapan, Pak Ustadz?
Kalau
Kalian maunya kapan?
Berarti dari mulai besok dan seterusnya.
Kalian dapat jatah makan di Kunanta.
jangan pak ustadz
Sekarang aja Pak Ustadz ya.
Astagfirullahaladzim, Ustadz.
Saya ini kebiasaan ngadepin anak-anak yang kayak begitu tuh.
Yang suka ngerjain gitu.
Kapan Pak Ustadz?
Kapan Pak Ustadz?
ke bawah deh maaf pak ustadz ya
Yaudah, ayo kita ke dalam.
Lah tadi barusan.
Kenapa ngomong dari tadi, Ustadz?
Aku nggak betah di sini mah.
Teman-temannya pada nakal semua.
Pokoknya aku nggak betah lah di sini.
Aku mau pulang aja.
Yang mulia dan santun.
Di pondok pesantren ini.
Gak boleh santri membawa handphone.
Oh gitu, Pak De.
Topi buat Pakde aja.
Jangan kurang ajar sama orang tua ya.
Di pondok pesantren ini.
Yang mulia dan santun.
Santri itu nggak boleh berbohong.
Itu buat Pakde aja.
Ini kamu ngeledek ya?
Bahwa santri-santri di sini harus jujur.
Itu buat Pakde.
Pada pake.
Di pondok pesantren ini.
Santri semua harus jujur.
Saya jujur itu buat Pakde.
Iya, pada pakai aja.
Kayak gitu mah.
Buat sekali pakai.
Kau mendengar doa-doa orang-orang soleh.
Ini jadi buat Pakde.
Kamu mau telepon di mana saja.
Ustazah Abel ke mana ya?
Udah dikasih tahu.
Pakde, kan HP-nya tadi udah dikasih.
Pak deh.
Subuh-subuh ke sekolah.
Nanti dulu Pak De, kan HP-nya lagi aku pakai.
Lagi main HP.
Di pondok pesantren Kunanta itu ada peraturan ya.
Gak boleh kamu bawa HP.
Kalau kamu mau telepon orang tua kamu.
Kita dari pihak pesantren kasih jatah seminggu sekali untuk telepon orang tua kamu.
Sekarang sini handphonenya.
Oh gitu, Pak Ustadz.
Ya udah nanti HP-nya saya nonaktifin aja.
Saya HP-nya pegang sendiri.
Kalau HP-nya kamu pegang sendiri.
Nanti di belakang ustadz atau di belakang ustazah.
Kamu telepon telepon lagi, kamu main main HP lagi.
Sini. Ah, nggak mau Ustadz.
Gak boleh kayak gitu.
Tangkap, tangkap, tangkap.
takap takap takap

udah ore ore bulu ah
Tunggu Ustaz Said.
Ngeliat Musaid gak?
Tadi dia ke sana.
Katanya dia nggak betah di pesantren Kunanta.
Dia mau pergi.
Dia mau pergi.
Get out dari Kunanta.
Katanya mau pergi.
Dia nggak betah.
Terus apa lagi?
Katanya dia sebel sama kita.
Iya, sebel sama kamu juga.
Gak dikasih coklat.
Kalau kayak gitu mah namanya subuh-subuh makan bolu.
Dan rasanya pedih.
Artinya sungguh terlalu.
Saya juga sedih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Segala puji syukur Allah Subhanahu wa taala.
Yang.
Di mana kita semua bisa berkumpul di aula ini.
Dalam keadaan sehat walafiat.
Yang saya hormati kepada Ustadz Muhtar.
Selaku Kepala Ketua Pondok Pesantren Kunanta.
Dan yang tidak kalah saya hormati kepada para santriwan maupun santriwati.
Sebelum kita membuka acara ini.
Mari sama-sama kita membaca basmalah.
Begitu acara tes seleksi pidato dan tes membaca Al-Quran resmi dibuka.
Ingin diriku jadi seperti mereka.
Agar aku berharga. Baik.
Para santriwan dan santriwati.
Untuk mempersingkat waktu.
Langsung saja kita panggilkan untuk peserta yang pertama.
Mari sama-sama kita kasih tepuk tangan untuk Haikal.
Bukan kau tak perlu.
Untuk jadi sempurna.
Permata indah hanya di dalam jiwa. Bukan.
Tes cek.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Di sini Haikal mau ceramah.
Tentang.
Kita harus berbakti kepada.
Kedua orang tua kita.
Jadi kita tidak boleh.
Ngebantah omongan orang tua.
Kita tidak boleh.
Nadanya lebih tinggi dari orang tua.
Dan kita harus patuh sama kedua orang tua kita.
Sekian dari saya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Silakan kembali ke tempatnya.
Kita kasih tepuk tangan untuk Haikal.
Baik, kalau begitu kita langsung aja ke peserta yang kedua.
Peserta yang kedua.
Mari sama-sama kita beri tepuk tangan untuk Sobri.
Sobri, silakan maju ke depan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Hari ini Sobri bakal ceramah tentang.
Kalian udah pada tahu kan sholat lima waktu.
Pertama, sholat subuh.
Yang kedua zuhur.
Tiga asar.
Empat maghrib.
Yang kelima Isya. Isya.
Kalian semua udah pada tahu kan?
Kalau udah pada tahu.
Berarti Sobri nggak usah panjang lebar dong buat ceramah.
Ya udah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Inilah aku tidak karena. Ah, sini mau.
Kita kasih tepuk tangan untuk Sobri.
Sobri silakan kembali ke tempat duduknya.
Kalau begitu langsung saja ke peserta yang ketiga.
Yang katanya hobinya berceramah.
Silahkan maju ke depan. Dodot.
Jadi diriku.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
Warahmatullahi wabarakatuh.
Teman-teman Dodot yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala.
Jadi walaupun demikian.
Kita harus tetap bertakwa dan sabar menghadapi ujian.